Motor berubah menjadi tidak kedinginan.
Aduh, orang lagi pada sibuk kebanjiran.
Bu, harusnya ibu tuh minta tolong tuh sama mantu kesayangannya bapak buat bantuin.
Kan yang disindir saya.
Pokoknya harus tabah, jangan baperan.
Edian, sudah mengalir.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ini air dari mana? Ya Allah, banyak bener.
Pak! Pak, bangun, Pak!
Pak, bangun, banjir.
Ini banjir, lihat.
Ini makanan airnya jebol.
Ini si keran airnya jebol.
Kenapa yang ini kerannya jebol?
Kenapa Om Ski lihatnya kayak gitu?
Kirain setelah kamu ngomong aduh biung.
Kamu ngomong, ini keran airnya jebol.
Kagak usah ngomong dia mah.
Orang dia yang jebolin kerannya.
Kamu matiin meteran airnya.
Ada apaan ini?
Ini keran airnya jebol.
Ya ampun, Bapak.
Udah deh, ngapain sih bercanda lagi kayak gini juga.
Suami kamu lagi matiin meteran airnya.
Nanti juga airnya mati.
Aduh, kenapa ini malah listriknya yang mati?
Ih, kenapa meteran listriknya dimatiin?
Wah, oh, oh, wah, oh, oh.
Meteran air tuh di sana.
Ini mah meteran listrik.
Kalau di rumah saya sih.
Meteran listrik dan airnya.
Jadi satu, Omski.
Wah, wah. Aduh, motor. Kamu kedinginan ya? Nah, diselimutin. Simsalabim. Motor berubah menjadi tidak kedinginan.
Orang lagi pada sibuk kebanjiran, dimutar motor, mutar motor.
Harusnya ibu tuh minta tolong tuh sama mantu kesayangannya bapak buat bantuin.
Sabar ya, Tor. Kan yang disindir saya. Pokoknya harus tabah, jangan baperan.
Cantik. Dede cantik.
Ini loh, Kang Masmu ini sudah membuatkan teh yang hangat dan
Manis, sehangat dan semanis cintaku kepadamu.
Ah, kalau nggak mau, biar buat saya aja.
Eh, Om Ski kan bisa minta tolong Tanski untuk bikin sendiri.
Ya kan, Tanski? Udah. Nggak usah ngebahas teh. Nak Warno.
Mendingan masuk ya. Banyak baju yang basah. Cuci sana sampai bersih.
Udah pada tahu kan apa artinya M?
Maksudnya males.
Enggak kok.
M itu maksudnya.
yaudah kalo gitu saya ke belakang aja
Si mantan.

Pak, ntar jangan lupa pas pulang beliin itu.

Oh iya.
Oh iya, tapi setelah latihan motor.
Katanya adik keponakan temen lu ada yang bisa main bass.
Ada. Besok mau ketemu.
Jago nggak?
Ya belum tahu, Bar, ketemu juga belum.
Ntar kalau cewek main lu nggak fokus lagi.
Masa gue main drum sambil merem?
Ntar dunia jadi gelap dong.
Enggak. Eh, itu gimana IG Mama Seleb?
Ada berita terbaru tentang resepsinya Acil nggak?
Bantuin gue dong, rumah gue kebanjiran nih.
Bukannya belum musim hujan ya?
Jadi sekarang kalian mau bantuin gue apa enggak?
Ini gue sama Bari ke sana deh.
Rumah Acil kebanjiran.
IG, Twitter, Facebooknya Mama Seleb aman.
Emang gue nyuruh lo ngecek Twitter sama Facebook juga?
Yang banyak biar tambah meriah.
Ya kan?
Pantesan kagak kelar-kelar nyucinya.
Ini udah dikucek.
Terus nungguin apaan lagi?
Ya, nungguin air.
Ya udah, cari airnya.
Kalau perlu gali sumur apa kek?
Kalau nggak mau, minta sama tetangga sono.
Itu mukena mau dipakai sholat sama ibu ntar siang.